Kok kamu yang masuk sih? Iya. Astagfirullahaladzim. Ya, cepet. Aduh.
Sobri, kau itu ngapain sih di sini? Kau itu kurang kerjaan kali ya? Enggak, kita cuman.
Gitu ya? Udah. Jadi kita duluan ya.
Kalau celana kau itu.
Ada-ada aja. Udah yuk, ayo, yuk. Naik kereta.
Tadi pas di situ.
Kamu keren banget tadi di.
Sobri, ngapain sih kamu nabrak-nabrak aku mulu kayak aku?
Kamu sendiri ngapain berdiri di tengah-tengah?
Wah, ini anak keselin.
Bukannya minta maaf.
Eh, yang minta maaf tuh kamu.
Bukan aku yang nyolot juga kamu.
Makanya kalau lari itu pakai mata sama kaki.
Bodo amat.
Indra, kalian ngapain sih duduk-duduk di sana?
Kan gak ada kursi.
Eh, kamu sendiri ngapain nabrak-nabrak?
Kita kan jadi jatuh.
Kirain aku pada duduk-duduk di kota wisata.
Emang aku burung emprit?
Aku lupa balikin kardus kamu.
Robek. Celana sobek. Celana sobek robek. Celana sobri robek. Celana sobri robek. Apaan sih? Princess Lia. Princess Lia.
Ayo kita mau ke masjid. Kamu lagi ngapain sih? Kok lama banget? Aku bete nih nungguinnya. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Sayang sayang Positai, kok kalian belum pada berangkat ke masjid, masih
Di sini kalian lagi ngapain? Iya, Positi, kita lagi nungguin Princess Lia. Oh, ya udah, sambil
Dulu dan sebelum berangkat ke masjid. Allahu Akbar.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hari kiamat itu adalah suatu hari yang sangat mengerikan, di mana ketika tiupan
Pertama oleh malaikat Israfil, bumi berguncang dengan dahsyat. Wa takunul.
Dan gunung-gunung seperti debu yang bertebaran.
Hukum gravitasi sudah tidak berlaku pada hari itu. Saya kebawa suasana ini. Bintang-bintang berjatuhan.
Langit terbelah. Ngeri banget ya, ya Allah. Planet-planet bertabrakan. Eh Lukman, bukan bintang jatuh gitu, bintang jatuhnya lebih serem.
Bintang berjatuhan. Bumi hancur. Bumi hancur. Maka dari itu, sebelum tiba hari dahsyat yang
Namanya kiamat, maka perbanyaklah amal soleh dan bertaubat. Fahim dong? Yang lain pada ke mana? Ustaz Musa, Pade, Ustaz Ridwan, Trio Bemo. Loh, aku di mana?
Kiamat, kiamat.
Ki, Ki, cepetan, ini kiamat. Kiamat itu saya sendiri. Nama saya Ki Amat.
Hei, udah tenang semua.
Kalian ini itu segala ngigo diributin, ini kiamat pikirin.
Amal kalian sudah sejauh apa?
Lagi pula di depan ini ada Ustadz Muhtar sedang memberikan tausiah.
Kalau kalian mau ribut, mau di sawah sekalian tuh.
Ribut sama kebo.
Sekalian diseruduk ntar.
Eh, malah ketawa.
Kalau dalam masjid jangan berisik ya.
Dilanjutkan kembali tausiahnya ya.
Anak-anakku sekalian, kalau kita berbuat baik dan selalu beramal soleh.
Niscaya Allah juga akan selalu menolong kita.
Dot, sekarang kita harus punya target.
Sekarang itu kita harus jadi anak soleh.
Biar nggak ribet Ustadz Musa atau yang lain.
Betul gitu, Kak.
Buku catatan kebaikan.
Assalamualaikum Ustaz.
apa yang kalian disini
Kok tumben pakai sepatu?
Jadi Ustadz Musa yang mulia dasantun ini punya sepatu.
Tapi udah lama gak dipakai.
Sayang kalau rusak.
Oh ya Ustadz, boleh nggak Ustadz kita bersihin sepatu Ustadz Musa? Sepatunya. Tuh, ben rajin.
Pelan pelan.
Mau dibersihin, mau diapain sini?
Ustadz, kita juga mau bantuin.
Ini gak gini caranya.
Sepatunya dibuka pelan pelan.
Ini gimana sih?
Lepasin lu sepatunya.
Bersih tapi kayak gini juga.
Kita bersihin.
Mau ke mana kalian?
Itu anak-anak pada kenapa?
Ini sepatunya Ustadz ya?
Mau ngajari anak anak.
Baca doa pakai sepatu.
Cuma mungkin mereka terlalu bersemangat.
Jadi sepatu saya jadi kelempar gitu.
Untung gak kena.
Ya udah kalau gitu, Ustadz.
Oh enggak, saya mau ke kelas.
Kirain mau bersihin sepatu saya.
Untung aja tuh ada Ustazah Aulia.
Bisa meredam sedikit emosi saya.
Aduh, emang ini apaan sih isinya?
Kok di tong sampah bisa ada batu sih, Dot?
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan kita jangan emosi.
Kita jadi gagal beramal soleh sama Ustadz Musa.
Tapi ini tuh ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala buat ngajar kita jadi orang yang sabar, Kal.
Terus kira-kira kita mau buat apa lagi ya, Dot?
Gimana kita ngebantuin Positi masak, cuci piring, dan ngepel, Kal.

yaudah kita ke dapur
aduh lempar banget